Punya pekerjaan mapan, tapi belum punya pacar.
Pagi ini Oki mau berangkat kerja pakai transportasi kekinian.
Muka sih masa kini, tapi kebiasaan masa masih gitu.
Kurang lebih 70 ribuan. 50.
Kali, berarti dikaliin aja dalam sebulan. 4.
Atau 7 lah. Kalau itu dua, kartunya dua.
Gaya hidup dengan mengurangi uang tunai atau less cash.
Society kian menjamur di tengah-tengah masyarakat Indonesia.
Alasan utamanya tentu saja praktis.
Dengan nominal tak kurang dari 6 triliun rupiah.
Uang elektronik adalah alat pembayaran yang memenuhi unsur-unsur sebagai berikut.

Bertransaksi menggunakan uang elektronik memang terasa lebih mudah dan aman.
Tak lagi perlu berkali-kali ke ATM untuk pengisian saldo karena bisa melalui internet dan mobile banking.
Risiko tindak kejahatan karena membawa uang tunai pun dapat diminimalisir.
Tapi tetap harus bijak menggunakannya, Sobat Rupiah.
Terus, terus, terus. Uang elektronik.
untuk menghasilkan uang elektronik kita harus memiliki uang elektronik yang bisa kita kecuali menggunakan
Berbagai transaksi mulai dari transportasi, belanja.
Bahkan.

Sama.